Untuk pertama kali menggelar sidang terbuka dalam rangka penerimaan mahasiswa baru secara daring dan terbatas.
Prosesi sidang hanya dihadiri 8 perwakilan mahasiswa baru. Hal ini dilakukan karena masih adanya pandemi COVID-19. Universitas Pasundan Kamis 1 Oktober 2020 pagi menggelar sidang terbuka Senat Universitas Pasundan dalam rangka penerimaan mahasiswa baru sekaligus pengenalan kehidupan kampus mahasiswa baru atau
hal ini dilakukan karena masih adanya pandemi covid sembilan belas
Daring dari rumah masing-masing. Menurut Ketua Pelaksana, diadakannya
Penerimaan mahasiswa baru secara virtual merupakan bentuk kewajiban dan kepedulian Unpas terhadap mahasiswa baru. Tentunya dalam situasi seperti ini momen yang tepat ya, 3.900 mahasiswa Unpas ya diajak serta untuk terlibat dalam situasi bahwa mereka harus punya kepekaan.
Dan kepekaan itu adalah menjadi sebuah langkah-langkah yang menjadi sebuah input kami.
Bahwa mahasiswa itu harus hebat, mahasiswa itu harus berdaya, mahasiswa harus pinter.
Mahasiswa harus punya intelektual yang tinggi.
Saat yang sama, mahasiswa juga dituntut untuk ya memiliki satu tanggung jawab sosial.
Kampus menyediakan semua itu.
Dalam salah satu rangkaiannya dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat,
Perwakilan mahasiswa baru dari berbagai fakultas di Unpas maju untuk melakukan pelantikan.
Dengan menerima jas alma mater secara simbolis dan mengenakannya,
Yang diberikan langsung oleh Rektor Universitas Pasundan dan jajarannya.

Rektor Universitas Pasundan mengatakan meskipun prosesi PKKMB dilakukan secara daring,
Tidak menurunkan rasa hikmat.
Ya, tentu rasa hikmat dan terharu pada waktu saya melihat tadi bagaimana perwakilan yang 8 orang mahasiswa itu.
Dan juga haru melihat yang biasanya dilakukan secara hiruk pikuk.
Hari ini sepertinya kita berada dalam suatu suasana yang begitu hening.
Begitu hening, tidak ada tepuk tangan, dan ya begitu terharu, terharu sekali.
Tapi ya tanpa mengurangi khidmat itu betul-betul masuk ke dalam relung hati.
Setelah mengikuti prosesi sidang terbuka, seluruh mahasiswa baru Unpas juga mengikuti rangkaian acara lain.
Seperti renungan spiritual dan juga pengenalan unit kegiatan mahasiswa.
Secara keseluruhan terdapat 3.931 mahasiswa baru.
Mengikuti prosesi penerimaan mahasiswa baru yang berasal dari 7 fakultas dan 1 program pasca sarjana.